Kedatangan Raja Arab Saudi ke Indonesia menjadi momentum bagi para pengusaha kedua negara untuk menjalin kerjasama bisnis.
Dalam Indonesia Saudi Arabia Business Forum yang diselenggarakan Kamis kemarin di Jakarta.
Telah membuahkan empat jenis kerjasama bernilai sekitar 5 ataupun sekitar 3 miliar dolar Amerika.
Atau bila dikonversi ke rupiah itu setara dengan 39 triliun rupiah.
Indonesia Saudi Arabia Business Forum yang digagas Kadin Indonesia berlangsung di tengah lawatan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud ke Indonesia.
Forum ini dihadiri oleh 50 pengusaha Indonesia dan 26 pengusaha Arab Saudi.
Dalam forum, 4 nota kesepahaman telah ditandatangani.
Sebagai langkah awal, para pengusaha kedua negara.
Mulai bertukar informasi langsung dalam bisnis, hubungan teknologi dan industrial.
Empat nota kesepahaman itu ada di sektor properti senilai 2 miliar dolar Amerika.
Serta pembangkit listrik biomasa senilai 200 juta dolar Amerika.
Ada juga kerjasama di sektor jasa kesehatan berupa pelatihan 1.000 perawat per bulan.
Dan kerjasama peningkatan pelayanan jasa haji dan umroh.
Pembangunan 8.000 housing yang kurang lebih nilainya 2 miliar dolar US. Kemudian juga.
Pembangunan untuk biomass power plant kurang lebih 100 juta US, dan di bidang healthcare.
Perbaikan haji dan umroh dan juga untuk mengundang pertukaran turisme atau pariwisata.
Antar dua negara. Jadi ada kurang lebih 4 MOU yang direncanakan.
Di Arab Saudi kami ada Ministry of Housing, mereka mendukung para masyarakatnya untuk memiliki rumah ya.
Dengan itu mereka memberi support subsidi untuk mereka memiliki rumah dan diberikan jatah rumah ya.
Jadi rumah-rumah ini adalah proyek Ministry of Housing.
Setelah rumah ini produk sudah ada, akan langsung dikasih ke yang mustahak ya di Saudi.
Saat ini di Jeddah yang sudah ada waiting.
List yang berhak mendapatkan unit rumah ini sudah lebih dari 100.000 waiting list keluarga ya.
Dan seluruh Saudi udah sampai 1 juta lebih.
Dan itu nomor tetap akan terus meningkat.
Banyak sekali perusahaan-perusahaan asing yang masuk, yaitu Korea, Turki ya, dan ini pertama kali Indonesia masuk.
Dari keempatnya, kerjasama paling besar berasal dari kerjasama BUMN Wijaya Karya dengan Adil.
Key Contracting Company.
Yakni membangun 16.000 unit rumah dan pusat belanja di kota Jeddah bernilai 2 miliar dolar.
Kebutuhan akan perumahan murah yang terus meningkat di Arab Saudi menjadi peluang pasar bagi BUMN Indonesia.
Setelah sebelumnya perusahaan konstruksi asal Korea dan Turki yang sudah masuk lebih dulu.
Menurut Kadin, keempat jenis kerjasama ini bisa dimulai di tahun.

Ditambah dengan penandatanganan investasi pengembangan kilang Cilacap antara Pertamina dan Saudi Aramco.
Indonesia telah mengantongi investasi 9 miliar dolar Amerika atau lebih dari 120 triliun rupiah dalam lawatan Raja Salman kali ini.